Pada zaman dahulu kala, kota Florence menghadapi krisis.
Artsville Street kehilangan kepercayaan pada seninya.
Pelukis dan seniman yang pernah membangkitkan semangat jalanan ini.
Kini memalingkan kepala mereka dari warna.
Alasannya adalah kemiskinan.
Seni disukai oleh semua seniman, tapi pelukis dibayar sangat sedikit.
Perlahan-lahan, jalan-jalan kehilangan keharumannya.
Orang tua mengambil warna dari anak-anak mereka.
Pelukis mulai mengambil pekerjaan sambilan di lingkungan mereka untuk mencari nafkah.
Dalam masa-masa sulit seperti itu.
Hanya beberapa seniman yang berani memeluk seni dan tetap melakukan apa yang mereka sukai.
dua dan tiga
Dua dari seniman pemberani itu adalah Sue dan Johnsy.
Sue dan Johnsy bukan hanya pelukis hebat.
Tetapi mereka adalah teman baik.
Mereka akan membuat lukisan dan menjualnya ke majalah.
Mereka tidak mendapatkan banyak uang.
Tapi mereka senang mengikuti hasrat mereka.
Di antara keduanya.
Sue adalah seorang wanita yang berkepala dingin dan praktis.
Dia akan bekerja keras dan menghadapi setiap masalah dengan bersyukur.
Johnsy selalu takut untuk menghadapi masa depan.
Sue dan Johnsy memiliki tetangga dengan nama Tuan Berman.
Sekarang Tuan Berman adalah lelaki tua.
Tapi dia penuh dengan kehidupan.
Dia akan melukis apa pun yang terlihat.
Bangku-bangku di jalan.
Anak tangga di gedungnya.
Dia termasuk pelukis langka yang mencoba menjaga semangat Artsville untuk tetap hidup.
Menjadi pelukis sendiri.
Tuan Berman sering membantu Sue dengan pekerjaannya.
Dan di sini.
Jika kau bisa sedikit menambahkan bayangan.
Ini akan terlihat hampir nyata.
Oh, Tuan Berman.
Kau adalah pelukis yang sangat berbakat.
Kau harus meletakkan lukisanmu untuk dijual.
Aku tidak tahu.
Apa yang akan kulakukan dengan uang itu?
aku hidup sendiri
Aku hidup sendiri dan tidak butuh banyak uang.
Orang-orang di kota ini perlu memahami bahwa tidak semua hal harus dilakukan demi uang.
Kau tidak boleh berhenti melakukan apa yang benar-benar kau sukai.
Semua berjalan dengan baik.
Sampai suatu hari, Johnsy jatuh sakit.
Dan tidak peduli apa yang dilakukan dokter.
Johnsy tidak akan sembuh.
Apa dia akan baik-baik saja?
Aku telah menulis beberapa obat untuk diambil.
Tapi Sue, kau harus meyakinkan dia untuk tetap positif.
Sebagian besar masalah dan penyakit kita tetap ada karena pemikiran negatif kita.
Dia akan pulih hanya jika dia mau sembuh.
Sue mencoba segalanya untuk membuat Johnsy senang.
Dia akan memasak makanan favoritnya.
Menceritakan leluconnya dari pekerjaan.
Dan membawa bunga untuk menjaga ruangan tetap segar.
Tetapi tidak ada yang berhasil.
Aku rasa aku tidak akan pernah menjadi yang lebih baik, Sue.
Aku merasa benar-benar buruk bahwa kau harus bekerja sangat keras.
Sementara yang aku lakukan hanyalah berbaring.
Johnsy, kau ini kan temanku.
Aku akan melakukan semua yang aku bisa untuk mengurusmu.
Halo anak-anak, apa aku mengganggu kalian?
Oh, halo Tuan Berman.
Bagaimana keadaan Johnsy sekarang?
Oh, Johnsy, kau akan cepat sembuh, yakinlah.
Aku merasa tidak enak badan, Tuan Berman. Aku lelah menjadi lemah.
Oh anakku, kelemahanmu adalah di pikiranmu.
Ya, Sue memberitahuku apa yang kau katakan padanya.
Ya, di mana ada jalan, di situ ada kemauan atau sesuatu.
Hahaha, yang benar.
Di mana ada kemauan, di situ ada jalan.
Ya, aku setuju. Katakan padaku, Tuan Berman, apa tema lukisan terakhirmu?
Oh, ini tentang impianku yang telah lama hilang.
Aku membuat lukisan dari jalan yang kita tinggali ini.
Aku mencoba menunjukkan bahwa para pelukis dan seniman semuanya ada di jalanan.
Melakukan satu hal yang paling mereka sukai, melukis.
Itu mimpi yang mustahil untuk dimiliki. Itu tidak akan pernah terjadi.
Nah, itulah keindahannya. Kau bisa bermimpi tentang apa pun.
Kecuali kau tidak bermimpi, kau tidak akan pernah mencoba mewujudkannya.
Aku yakin suatu hari nanti seniku akan menyelamatkan kehidupan.
Aku memiliki kemauan untuk menemukan jalan.
Seni sangat kuat, anakku.
Karya seni yang kuat dapat melakukan apa yang tidak bisa dilakukan oleh dokter.
Yang harus dilakukan oleh seorang seniman adalah tetap positif dan memiliki keyakinan.
Ayo, Johnsy, jangan terus-menerus bersedih.
Tanaman ivy tumbuh di dinding itu.
Hanya itulah yang selama ini membuatku sedikit bahagia.
Bukankah itu bagus?
Iya, tapi tanaman itu juga akan meninggalkan aku.
Ketika aku pertama kali melihatnya, ia memiliki 10 daun.
Sekarang hanya memiliki tujuh daun.
Aku akan kehilangan semua harapan ketika daun terakhir jatuh.
Itu adalah hal yang mengerikan untuk dikatakan, Johnsy.
Jangan berteriak padanya, Su.
Ketika seseorang sedih.
Berteriak hanya mengganggu mereka.
Kita tidak tahu bagaimana perasaan dia saat ini.
Ah, kau benar, Tuan Berman.
Johnsy tidak keberatan.
Dia merasa bersalah untuk temannya.
Lebih banyak hari berlalu dan kesehatan Johnsy semakin memburuk.
Dokter tidak bisa berbuat apa-apa.
Karena Johnsy sudah berhenti meminum obat-obatannya.
Sue akan selalu meminta dokter untuk beberapa pengobatan alternatif.
Dan yang dia katakan adalah.
Dia harus membuat pikirannya lebih kuat.
Suatu kali ketika Sue memasuki gedungnya.
Dia melewati Tuan Berman.
Dia basah kuyup.
Tuan Berman, apa kau baik-baik saja?
Apa yang terjadi?
Tidak ada, anakku.
Aku melukis bangku di taman kita hari ini.
Kau tahu yang di bawah atap itu?
Kau sedang berbicara tentang bangku di bawah atap taman?
Setidaknya ada 20 dari mereka.
Kau melukis semuanya.
Dalam satu hari, itu pekerjaan yang terlalu banyak.
Dan bagaimana kau bisa basah begini?
Mereka semua kan ada di bawah atap.
Aku lupa membawa payungku.
Kau lihat, seperti yang aku katakan.
Tuan Berman, kau tahu semua orang jatuh sakit hari ini.
Kau harus menjaga diri sendiri, Tuan Berman.
Apa kau demam?
Kau tidak terlihat baik baik saja.
Haruskah aku memanggil dokter?
Oh ya ampun.
Kau terlalu banyak bertanya, anakku.

oh ya ampun
Ketika aku melukis, aku adalah manusia paling bahagia di seluruh dunia.
Tidak ada yang bisa menyakitiku atau menggangguku.
Seni adalah hidupku.
Katakan padaku, bagaimana kabar Johnsy sekarang?
Tidak begitu bagus.
Kau ingat tanaman ivy yang dibicarakannya?
Hanya ada empat daun yang tersisa sekarang.
Dia terus saja menatap tanaman itu.
Aku berharap daun terakhir tidak jatuh, Tuan Berman.
Aku sangat berharap Johnsy akan kehilangan semua harapannya.
Tidak, kita tidak bisa membiarkan itu.
Iya, tapi hari ini hujannya lebat sekali.
Aku yakin angin akan menerbangkan semua daun.
Bagaimana orang bisa menghentikan tanaman dari kehilangan daun terakhirnya?
Hmm, ya, Sue.
Di mana ada kemauan, di situ ada jalan.
Hah, sekarang aku tidak melihat jalan itu dan aku kehilangan keinginanku.
Aku akan pergi ke Johnsy.
Tuan Berman, kau juga jangan lupa ke dokter ya, oke?
Sampaikan salamku untuk Johnsy.
Malam itu, badai hujan es menghantam kota.
Semua orang di Archfield Street menutup jendela mereka dan meringkuk di dalam rumah.
Namun Johnsy ingin Sue membuka jendela.
dia ingin melihat suara suara
Dia ingin melihat apakah daun terakhir telah jatuh.
Tapi Sue menolaknya.
Kesehatan Johnsy bisa menjadi lebih buruk kalau mereka membuka jendela dan membiarkan angin masuk.
Sedikit yang dia tahu bahwa Sue juga khawatir tentang daun terakhir.
Keesokan paginya, matahari bersinar terang.
Badai hujan es telah berlalu.
Sue tahu dia harus membuka jendela sekarang.
Untuk berapa lama dia bisa menutupnya?
Dia menutup matanya sambil membuka tirai.
Ah, Johnsy, daun terakhir masih ada.
Apa? Itu tidak mungkin. Bagaimana itu masih bertahan?
Itu kehendak daun, Johnsy, seperti yang dikatakan oleh Tuan Berman.
Carikan aku obat-obatan.
Kalau daun mungil saja bisa menantang badai, kenapa aku tidak bisa?
Aku akan menemukan cara untuk pulih.
Oh, Johnsy, aku akan mendapatkan apa pun yang kau inginkan. Katakan padaku apa yang kau butuhkan.
Seni sangat kuat, anakku.
Karya seni yang kuat bisa melakukan yang tidak bisa dilakukan oleh dokter.
Aku tahu apa yang aku inginkan.
Bawakan aku kanvas dan beberapa cat warna.
Kebahagiaan Sue tidak mengenal batas.
Dia bergegas dan membawa semua cat warna yang dia miliki.
Dia mengatur kanvas di tempat tidur Johnsy.
Sue senang memiliki temannya kembali.
Seiring berjalannya waktu, Johnsy pulih sepenuhnya.
Dokter dan Sue keduanya sama-sama terkejut.
Dia tidak lagi berbicara tentang betapa lemahnya dia.
Atau apa yang tidak bisa dia lakukan dalam hidup.
Bahkan, dia sekarang mendiskusikan mimpi barunya dengan Sue.
Aku ingin melukis jembatan London.
Aku yakin suatu hari kau akan bisa melakukannya.
Di mana Tuan Bermansu?
Sudah lama aku tidak melihatnya.
Aku senang kau bertanya, Johnsy.
Aku ingin memberitahumu tentang ini setelah kau pulih sepenuhnya.
Usia tuanya telah menyusul.
Ingat malam saat badai hujan es?
Dia jatuh sakit pada pagi itu juga.
Tapi dia pergi ke dokter, kan?
Itulah yang terjadi pada Tuan Berman.
Aku ingat dia telah mengatakan bahwa ketika dia melukis.
Tidak ada yang bisa menyakitinya.
Lihatlah daun terakhir di dinding itu, Johnsy.
Masih ada di sana.
Itu bahkan tidak bergerak sedikit pun.
Dia melukisnya malam itu.
Dia benar-benar seorang pelukis yang hebat.
Di pagi hari dia mulai menggigil.
Orang-orang membawanya ke rumah sakit.
Aku bertemu dengannya sehari setelah itu.
Dia merasa damai ketika aku mengatakan padanya bahwa kau telah pulih.
Aku memberitahunya bahwa daun terakhir tanaman ivy telah memberimu kekuatan.
Dia meninggal, Johnsy.
Tapi Johnsy, kau membantunya memenuhi mimpinya.
Bukankah dia pernah bilang bahwa seninya akan menyelamatkan kehidupannya suatu hari nanti?
Lihatlah daun terakhir itu.
Dan itu menyelamatkan hidupmu.
Itu bukan hanya karya seni.
Itu adalah mahakarya.
Dan aku akan memenuhi mimpinya.
Segera, kata tentang daun terakhir dan Tuan Berman menyebar ke seluruh kota.
Pelukis, penyair, penari, penyanyi, dan semua seniman terinspirasi.
Mereka semua berkumpul di bawah tanaman ivy dan bersumpah untuk membawa seni kembali ke Artsville Street.
Dan itulah yang terjadi.
Jalan-jalan menjadi hidup kembali.
Ada lukisan di setiap dinding.
Dan pada beberapa orang juga.
Johnsy dan Sue mengumpulkan tabungan mereka dan mulai mengajar melukis di bawah nama The Bearman Art.
Orang tua akan mengirim anak-anak mereka yang lebih muda untuk mempelajari semangat hidup di sana.
Semua orang melanjutkan lukisan mereka.
Mereka tidak berhenti bekerja sambilan.
Tetapi mereka menikmati pekerjaan mereka sekarang karena mereka tahu mereka tidak akan pernah berhenti melukis.
dan untuk john c dan sue ya orang orang itu juga berhenti melukis
Ya, orang-orang di Jalan Artsville merasa lega memiliki warna kembali dalam kehidupan mereka.
Semua orang menyadari betapa pentingnya sebuah seni dan terus maju untuk menyumbangkan sebagian dari pendapatan mereka untuk The Berman Art.
Dan segera, Berman Art tumbuh dan menjadi Berman Institute.
Yang lebih menarik lagi adalah bahwa setiap anak di The Berman Institute diajarkan untuk melukis satu hal sebelum hal lain.
Yaitu daun terakhir.
Karena daun itu akan mengajarkan pelajaran yang sangat penting bagi semua.
Di mana ada kemauan, selalu ada jalan.